Kominfo kembali menjadwalkan penghentian siaran TV analog di tiga wilayah di Indonesia.
Yakni Bali, Kalimantan Selatan, dan Sumatera Selatan pada 20 Maret 2023 mendatang.
Hal itu dikatakan Direktur Penyiaran Direktorat Jenderal Penyelenggara Pos dan Informatika Kominfo.
Geryantika Kurnia dalam rapat koordinasi teknis digitalisasi penyiaran televisi.
Wilayah Layanan Kalimantan Selatan 1 Selasa siang.
Di sisi lain, penyaluran bantuan set-top box TV digital gratis terus dilakukan.
Sementara itu, staf khusus Menteri Kominfo Rosarita Niken Widiastuti mengimbau
Agar masyarakat dapat memilih dan membeli set top box yang bersertifikasi.
Atau terverifikasi oleh Kementerian Kominfo.
Kota Banjarmasin merupakan salah satu kota terbanyak yang menerima set-top box gratis.
Pemerintah Kota Banjarmasin sendiri menyatakan kesiapannya dalam mendukung distribusi STB.
Kepada masyarakat miskin ekstrim yang berada di pelosok-pelosok dan pinggiran kota.
Muhammad Risanta, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.